Presiden Joko Widodo menanggapi kebrutalan keberadaan kelompok bersenjata di Papua.
Ia berharap perlu tindakan yang tegas.
Meski demikian, pendekatan secara humanis tetap dilakukan agar kejadian serupa tidak lagi terulang.
Jokowi mengatakan hal ini usai melantik Laksamana Yudo Margono sebagai Panglima TNI di Istana Negara Jakarta.
Saya kira baik, pendekatan humanis baik, pengurangan prajurit TNI di Papua juga baik, tetapi memang harus tegas.
Karena kalau kita nggak tegas di sana, KKB selalu berbuat seperti itu, ya nggak akan selesai-selesai masalahnya.
Menanggapi arahan Presiden Joko Widodo.
Terkait keberadaan kelompok bersenjata di Papua, Panglima TNI Laksamana Yudo Margono mengaku akan melakukan evaluasi.
Hal itu dilakukan sebagai upaya mencari jalan keluar untuk menumpas kelompok bersenjata tersebut.
Yudo Margono mengatakan ia akan meminta masukan dari prajurit di lapangan, pemerintah daerah, dan tokoh masyarakat.
Sekarang ini kan operasinya lebih ditonjolkan operasi teritorial, ya mungkin bukan operasi militer.
Nah, itu yang perlu digarisbawahi.
Tentunya tetap tegas kan sesuai dengan hukum yang ada.
Artinya apakah akan ada pengurangan pasukan? Ya, nanti.
Tentunya akan kita evaluasi dulu, baru nanti saya laporkan Pak Presiden situasi yang ada.
Nanti saya kan kesempatan pertama akan datang ke sana bersama dengan Kepala Staf Angkatan untuk melihat secara nyata apa sih sebenarnya yang terjadi di sana.
Masukan-masukan juga dari para prajurit yang di lapangan, juga dari pemerintah daerah, juga dari tokoh-tokoh masyarakat, tokoh agama. Apa yang
Harusnya kita tentunya kan perlu pendekatan yang di lapangan ini apa yang ada di sana.
Jadi nggak harus langsung belum-belum sudah diputuskan.
Nanti saya memutuskan, nah belum tentu.
Memutuskannya setelah saya cek dulu, baru nanti saya laporkan Pak Presiden.
Yudo menyampaikan dia akan segera berangkat ke Papua untuk mendalami kondisi keamanan di wilayah itu secara langsung.
Raff Raff Kahfi, Fikri Adin, Jakarta.